Gue harus telepon Mondi dan kasih tahu ke dia.
Kalau gue udah nerima bunga dari dia.
Gue seneng kita ketemu lagi.
Tapi gue bete sama lo.
Lo kenapa sih baru datang sekarang buat jemput gue?
Gue minta maaf untuk itu.
Tapi lo harus tahu, gue bukan diem.
Aja.
Gue udah berusaha untuk cari lo.
Gue berusaha banget.
Dan satu-satunya hal yang gue dapat.
Satu-satunya petunjuk cuma handphone lu doang.
Karena gue gak mau kehilangan lo.
Gue harap lo tahu itu.
Lo tuh gak mungkin takut kehilangan gue.
Karena selama ini lo kan kerjaannya selalu cuek.
Tapi kalau gue boleh jujur.
Gue punya alasan kenapa gue ngelakuin itu semua.
Dan alasannya cuman.
Supaya gue bisa nutupin perasaan gue yang sebenarnya.
Gue jatuh cinta sama.
tidak ada kesalahan
Tapi gue gak.
tapi saya setia dengan lo
Dan gue pendam sendiri perasaan gue.
Dan kalau lu bertanya apa alasannya,
Gue takut lu gak ngerasain hal yang sama.
Seperti yang gue rasain sekarang.
Gue gak mau maksa lo untuk jatuh cinta sama gue.
Gue tahu gue sering bikin lo marah.
Tapi gue punya tujuan.
Dan tujuannya adalah supaya lo selalu ingat sama gue.
Sambil gue berharap lu bisa jatuh cinta sama gue secara perlahan.

Lakuin itu semua.
Supaya lu punya perasaan yang sama kayak gue.
Lo udah berhasil kok.
Lo udah berhasil bikin gue buka hati buat lo.
Maksud lo, lo jatuh cinta juga sama gue?
Dengan sepenuh hati gue.
Ditinggalin ceweknya kali itu.
Enak aja, saya nggak stres, Mbak.
Saya tergila-gila sama sosok perempuan yang cantik banget.
Hari ini saya pengen tembak dia, doain ya.
Biasanya diterima.
Tapi nggak punya pacar kan? Tuh jalannya berdua.
Kalah sama saya dikit lagi punya pacar.
Warna jusnya menggoda banget ya, Bi.
Bibi bisa aja deh.
Eh, tar dulu non.
Ayo jadi lupa.
Kemarin tuh Mas Mondi.
Nggak ada.
Ya, Mas Mondi.
Ih, Bibi kenapa baru kasih tahu sekarang?
Banyak kerjaan di belakang.
Terus Non kan pulangnya malem bener.
Iya, Bi. Makasih ya udah khawatirin aku.
Gue yakin banget kalau bunga ini dari lo, Mon.
So sweet banget sih lo.
Tapi sampai kapan ya gue harus nunggu lo nembak gue?
Terus cewek lo kemarin?
Gak marah gitu lo tinggal aja.
Yang beli bunga.
Terus gue bantuin.
Dan gue gak ada apa-apa sama dia.
Itu pure gue nganterin bunga aja.
Seumur hidup gue.
Gue gak pernah ngasih bunga ke cewek.
Gak ada satupun.
Dan kasih tahu ke dia.
Kalau gue udah nerima bunga dari dia.
Gue angkat gak ya?
Apa sekalian gue tanya soal kedekatan dia sama Deyan ya?
Yaudah deh, gue angkat aja.
Lo kemarin ke rumah gue ya, Mon?
Kemarin kata Biromlah lo pergi.
Ih, kenapa lo gak bilang sama gue kalau lo mau datang ke rumah?
Ya niatnya sih gue mau bikin surprise buat lo.
Kalau gue tahu lo mau datang ke rumah gue, pasti gak akan ke mana-mana kok.
Gue juga sebenarnya pingin banget ketemu sama lo.
Sebenarnya kemarin lo ke mana sih? Ah.
Kemarin itu gue bantuin Kak Deyan buat cari Reva.
ntar willkommenaan device yangwon sama gue aja deh